Naskah asli seingat saya mungkin tinggal satu, sempat di digital oleh British Library.
Council atau dewan tempat tinggal Anda mungkin juga memiliki fasilitas pengantara.
Satu pertanyaan ini yang paling mendasar.